Maaf, aku masih trauma banget lihat ruangan itu, Pak. Aku
Aku nggak mau masuk ke dalam sana, Pak.
Aku gak bisa, Pak. Aku belum bisa, Pak.
Oke, udah, oke.
Sini dong, Pa.
Berpelukan sama kita.
Papa peluk diri sendiri aja.
Jadi nggak mau meluk.
Sini, sini, sini, sini.
Oma udah pulang, kita berpelukan berempat ya, Ma, Pa.
Iya, nanti kita pelukan berempat ya.
Rena ada di tengah-tengah.
Gencet kayak gini.
Makasih ya, Ma, buat sarapannya.
Seperti biasa, masakan mama selalu enak.
Makasih, Ren, Mama kan juga masak buat kamu, siapa lagi?
Ren, kamu tumben nih pakai jaket. Kok nggak pakai jas?
Kamu mau ke mana? Mau ngedate ya sama Mbak Catherine?
Enggak, Ma. Aku emang gak ngantor hari ini, soalnya ada tugas dari Pak Al.
Ya udah aku berangkat ya, Ma. Tapi ingat, Ma, tetap ingat Mama harus hati-hati.
Kunci pintunya jangan sampai siapa pun masuk ke sini. Ya, Ma.
Iya Ren, tenang aja. Mama pasti hati-hati. Mama juga nggak mau diculik dua kali.
Ya udah, aku jalan ya, Ma.
Aduh, Randy ini ada misi apa lagi sih dari bosnya?
Kok mukanya tegang gitu?
Tapi semoga aja semuanya itu cepat selesai.
Karena aku tuh gak sabar mau bikin undangan buat nikahnya dia sama Mbak Catherine.
Kantor polisi.
Kan.
kayaknya ada langitnyabound panggil
Sayang, Papa pengen aja.
jadi bapak nuevo
baik aja lu nampak busta npa
Ke kantor ya. Iya Pak, nggak.
patricia mengenai suatu
Dari kantor polisi langsung pulang aja ya.
Kamu gimana sih?
Katanya bosen di rumah terus.
Ini Papa ajak jalan-jalan.
Sengaja papa ajak kamu, Jess.
Papa gak mau kamu.
Kabur diam-diam lagi saat papa nggak ada di rumah.
Papa malah ngajak aku pergi lagi.
Besok kita ketemu di Morning Jakarta Cafe ya.
Ya, aku usahakan ya.
Makasih banyak ya, Bel.
Depan.
Kamu jangan kasih tahu papa kamu ya.
Makasih banyak sekali lagi.
Sampai jumpa besok.
Aku nggak boleh bikin papa curiga.
Nanti di kantor polisi.
Aku harus cari cara buat kabur dari pengawasan papa.
Kalau Om Irfan tahu.
Saya suruh Bella kabur.
Dia pasti akan marah banget sama saya.
bapak mau ke rumah
bapak mau ke rumah
Yakin.
bukannya gak mungkin
Untuk hancurin saya.
Dan satu-satunya cara dia.
Untuk hancurin saya adalah.
Nggak.
Aku
kondisi henry sudah membaik ya pak
Jadi kata dokter,
Kondisi Henry sudah membaik ya, Pak?
Tadi kami sudah bicara dengan dokter yang menangani saudara Henry.
Nanti sore atau besok pagi.
Saudara Henry sudah bisa kembali ke Polsek.
Oke kalau begitu.
Terima kasih ya Pak infonya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Maaf kalau saya ganggu.
Minta bantuan Anda.
bantuan apa ren
Bantuan apa, Ren?
Aku
bantuan apa ren
Oh.
Makasih ya, makasih banyak, bro.
Elsa.
Aduh, gimana ya?
Kalau aku ikut sama papa terus.
Aku gak bisa ketemu sama Adi.
Pak.
Yaudah, kita mau langsung.
Iya, oke, baik.
Aku masih trauma banget liat ruangan itu.
Aku nggak mau masuk ke dalam sana, Pak.
Aku nggak bisa, Pak. Aku belum bisa, Pak.
Iya. Oke, udah, oke.
Ya udah, Papa.
Ajak Aji sekalian.
Ntar dia yang nganterin.

Aku tunggu di mobil aja nggak apa-apa ya, Pak ya.
Bawa Jessica balik ke mobil ya.
Saya nggak akan lama.
Yaudah, kamu tunggu di mobilnya, sayang.
Biarin Jessica sendiri tanpa pengawasannya.
Yaudah, sana lagi.
Maafin aku ya, Pa.
Aku udah bohongin papa.
Trauma tadi.
Sekarang aku udah berhasil lepas dari papa.
Gimana caranya aku kabur dari mereka ya?
Ya, mari Pak. Mari.
Aku udah gak sabar pengen nunggu oma pulang ke rumah.
Aku kangen banget sama Mama.
aku kangen banget sama oma

Semangat belajarnya ya.
Belajar yang pintar ya.
Dadah Mama, dadah Papa.
Mirna, Riza, tolong jaga Rena dengan baik ya.
Ya, pasti dijagain.
Baik, Bu, saya siap jaga Rena.
Mas, kita jadi nemuin Jessy gak?
Kemarin sih Randy udah kabar sama Jessy.
Jessy bilang bisa ketemu Rena.
Dia bener-bener datang.
Saya dulu ya.
Siap, titip.
Hati.
sampai jumpa lagi
Sebelum papa selesai.
Udah kelamaan banget.
Adi pasti udah nungguin.
Tenggorokan aku sakit banget, kering.
Aku mau beli minuman dulu ya.
Mbak Jessi nggak boleh pergi ke mana-mana.
Biar saya yang beli ya, Mbak. Gak usah, nanti kalau kamu
Beli salah merek air mineralnya gimana? Saya nggak bisa minum juga percuma kan? Saya beli sendiri aja ya.
Permisi, kalau begitu saya yang antar.
jangan sampai biar rempah jadi merdia
Ayo, Mbak.

Mbak?

Pihak Aldebaran telah memasukkan bukti baru.
Soal Bu Mayang pada saat diculik di apartemennya.
Yaitu berupa rekaman CCTV pada saat Bu Mayang diculik.
Ini bisa saja rekayasa kan, Pak?
Memangnya mereka menyebut nama klien saya, Pak Irfan?
Tidak kan, Pak?
Baik, pertanyaan berikutnya.
Kami juga mendapatkan bukti baru.
Yaitu berupa CV palsu milik Jessica Annabella.
CV itu milik Jessica pada saat bekerja di PT Hartawan Sentosa.
Yaitu perusahaan milik almarhum Hartawan.
Ayah dari Aldebaran Alfahri.
Tentu Anda tahu soal ini, Pak.